Hari ini. Ya. Bisa dijelasin, Pak?
Ini ageman Songkok Singkepan Ageng.
Memeriahkan upacara 17 Agustus di Istana. Ini dari Demikian juga hari ini kita akan menampilkan Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat.
Yang ada dimiliki oleh TNI dan Polri. Maknanya apa, Pak?
Maknanya, Pak? Maknanya, Pak? Helikopter dari TNI AD, AL, AU.
Dan Dan tentunya juga kita akan menampilkan tim Ada alasan khusus memilih baju ini? Ada alasan khusus memilih baju ini?
Dari barat sampai ke timur.
Ada tim yang milih.
Tahun depan insya Allah sudah di IKN.
Gimana ya?
Ya, pasti susah ya.
Tugasan untuk dan kita harus perhitungkan dengan sangat seksama. Seperti yang kita lihat di sekeliling istana ini.
Ya, seperti yang kita lihat di istana.
Bermacam-macam baju adat yang kita pakai.
Ya inilah sebetulnya.
Kekuatan negara kita.
Kekuatan Indonesia ya di keberagaman.
Yang bisa dipersatukan.
Jadi kalau kita bersatu.
Itulah kekuatan besar Indonesia.